Kesiapsiagaan tenaga kesehatan Indonesia untuk menjadi garda terdepan bertempur melawan pandemi. Sejak kasus pertama COVID-19 diumumkan pemerintah pada Maret tahun lalu, sudah ratusan petugas medis dan kesehatan yang wafat akibat terinfeksi virus corona. Menurut data rangkuman Tim Mitigasi Ikatan Dokter Indonesia, pada Januari 2021 lalu, di antara petugas medis dan tenaga kesehatan yang meninggal dunia,

Tak sekedar harus berjibaku merawat pasien sampai sembuh.
Seorang perawat juga berperan penting menjaga kewarasan.
Agar mental pasien dan rekan sejawat tetap terjaga.
Kami menghibur pasien melakukan cara dengan kami mengajak ngobrol.
Atau mengajak untuk nyanyi, atau mengajak kami main TikTok.
Nah, itu untuk serunya.
Dengan pasien. Tetapi jika dengan teman-teman sejawat,
Itu biasanya kami saling support, kami saling memberikan semangat.
Menurut Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 23 Tahun 1992 tentang Kesehatan,
Perawat memiliki kemampuan dan kewenangan melakukan tindakan keperawatan.
Berdasarkan ilmu yang dimiliki dan diperoleh melalui pendidikan keperawatan.
Peran perawat itu selain juga melakukan asuhan fisik.
Juga di dalam ilmu kita.
Yang kita pelajari dan memang harus diterapkan juga merawat asuhan-asuhan.
Nah, termasuk semangat di sini.
Oleh karena itu, makanya di dalam keperawatan itu kita kenal senjata utamanya adalah care.
Tak mengherankan, di tengah pandemi virus corona yang sudah berlangsung lebih dari satu tahun.
Dan belum ada tanda-tanda kapan akan berakhir.
Kerja dokter, perawat, dan tenaga kesehatan.
Dapat apresiasi dari berbagai pihak.
Salah satunya Presiden Joko Widodo.
Saya menyampaikan penghargaan, apresiasi yang tinggi kepada seluruh perawat, tenaga kesehatan, dokter semuanya.
Karena memang bekerja menangani COVID ini tidak ringan.
Melihat berbagai tugas perawat yang begitu mulia,
Tak mengherankan bila perawat menjadi profesi yang paling dicintai masyarakat.
Karena seorang perawat harus tetap kuat dan menjaga semangat.
Raff Raff Kaffi, Riki Maulana, Jakarta.